Empat gol yang dicetak oleh striker Persija Marko Super Simic akhirnya memastikan kemenangan.
Tim Macan Kemayoran dengan skor 4-0 atas klub Malaysia Johor Darul Takzim di pertandingan.
Penyisian Grup H Piala AFC dan kemenangan yang tentu saja disambut meriah oleh sekitar 60.
Pendukung Persija atau The Jakmania yang memadati Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta. Dan
Euforia kemenangan dari pendukung Persija Jakarta ini juga masih terasa hingga keluar areal stadion.
Walaupun pertandingan Persija versus Johor Darul Ta'zim ini telah usai. Dan di pertandingan tadi.
Marko Simic memang layak mendapat predikat sebagai bintang lapangan. Gol pertama Simic dicetak Marko.
Simic di menit ke-8 lewat tandukannya, dan di menit ke-12 kembali Marko Simic menggandakan.
Keunggulan Persija lagi-lagi lewat tandukannya memanfaatkan umpan dari Rezaldi Hehanusa. Dan gol
Ketiga Marcus Simic dicetak di menit ke-19 lewat tendangan keras di dalam kotak penalti. Dan akhirnya.
Simic melengkapi kemenangan Persija dengan skor 4-0 setelah di menit ke-87 Marko Simic kembali mencetak.
Gol dari titik penalti. Dan kemenangan ini tentunya sangat penting bagi Persija untuk menjaga peluang.
Persija lolos ke babak selanjutnya di Piala AFC. Karena dengan hasil ini artinya Persija telah
Mengumpulkan 10 angka hasil dari 5 kali pertandingan. Dan di pertandingan terakhir nanti.
Persija masih harus menjalani pertandingan tandang melawan klub Singapura Tampines Rovers dan lolos atau tidaknya.
Persija dari penyisian grup H Piala AFC ini juga masih bergantung dan melihat hasil yang diraih.
Oleh klub Vietnam Son Lam Ngean. Erlangga Wisnuaji, Jakarta.